Ya, kali aja dia udah pulang ke Jakarta lagi.
Eh, serem itu. Duit apaan?
Itu Bang, nyari surat-surat.
Biasa, mau perpanjang KTP.
Ada kartu keluarga.
Di sini ya, Bang, ya?
Ya, jangan sampai hilang ya.
Ya, makasih, Bang.
Awɔ.
Surat tanah yang selama ini aku cari.
Ada di dalam buntelan ini.
Eh, kamu Pri.
Iya Pak, saya antar Sapri Pak.
Pak, kalau diizinkan,
Barangkali Bapak masih percaya sama saya.
Udah kamu terus terang aja lah.
Nggak usah bertele-tele.
Tujuan kamu datang ke sini itu apa?
Saya mau kerja lagi di tempat barbershop Bapak.
Semoga Bapak mengizinkan saya.
Kamu mau kerja lagi di sini?
Gimana, Maya?
Kerja yang benar.
Dan yang kedua,
Kamu di sini cuma karyawan lepas.
Itu tandanya saya bayar kamu harian.
Gak masalah, Pak.
Yang penting saya bisa kerja lagi.
Terima kasih, Pak.
Rumah ini sebagian sudah Ibu terima.
Kami lunasi sekarang.
Pak, kalau gitu kita permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Pasti Narti seneng.
Dia kan doyan ikan mas.
Ngapain lu di sini?
Lu mau merusak rumah tangga gue ya?
Dulu emang Narti istri abang.
Tapi sekarang enggak lagi.
Lihat sekarang, Bang.
Bodoh amat.
Tega lu ya sama gue.
Jangan pergi, Narti.
Ini rumah-rumah saya.
Gak usah ikut campur deh.
Rumah ini sudah saya beli.
Tuannya udah meninggal.
Udah pergi sana.
Ini rumah saya, Bang.
Ini rumah gue.
Ini rumah gua banget.
Aja dia udah pulang ke Jakarta lagi. Serem itu. Duit apaan?
Pak Johan, kenapa Pak Johan?
Ya Allah, Pak.
Ya Allah, Johan.
Kalau seandainya aja kamu nggak datang nolong kami,
Semua itu karena Allah, Pak.
Ya, yang penting Bapak nggak apa-apa lah.
Terima kasih ya Johan ya.
Sama-sama, Pak.
Katanya tadi nyariin Mas Johan.
Saya tuh dari kemarin nyariin kamu.
Tapi sekarang Papa yakin.
Kalau langkah Johan ini.
Memang langkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan sekarang Papa nggak bisa lagi menolak takdir dari Allah.
Kalau memang kalian itu berdua benar-benar jodoh.
Johan, kaki kalian berdua.
Nggak tahu, Pak.
Ya udah deh.
Sekarang kalian berdua aja.
Tapi ada satu syaratnya nih, Johan.
Johan harus mencintai dan menyayangi anak saya sepenuh hati.
Rembulan dan matahari.
Gue yakin banget kemarin gue taruh di bawah kasur.
Hilang lagi.
Gue yakin banget nih.
Sebelum duitnya dia habisin.
Nggak usah ditelepon.

gue juga kagak
Lo tau ya.
Gua mau cari cewek yang lebih cantik, ya.
Lebih kaya, lebih punya segalanya daripada lu.
Itu mah dulu.
Jangan sok kegantengan deh lo.
Mana balikin duit gue yang lo ambil tuh di bawah kasur.
Gue nggak ikhlas dunia akhirat, Bang.
Kagak mau gue balikin.
Yang ada di dalam otak gue.
Itu adalah ngambil.
Ya ampun.
Berisik banget sih lo. Ini.
Kalung kalau di tangan gue.
Ya ini punya gue lah.
Bang, jangan bang.
Ya ampun, Bang.
Itu satu-satunya peninggalan orang tua Narti, Bang.
Balikin enak aja.